Aktivitas apa yang dilakukan masyarakat Indonesia menjelang Idul Fitri?
Melaporkan perkembangan terkini arus mudik dari dalam dan luar kota.
Jangan lupa install aplikasi GoMudik CNN Indonesia.
Karena berbagai informasi dapat Bapak akses melalui aplikasi ini di smartphone Bapak dan keluarga. Ya.
Mengabarkan langsung dari titik lokasi dan disampaikan secara akurat.